Kita beralih ke informasi lainnya.
Puluhan warga desa Juglangan, Situbondo tiba-tiba saja mengalami lumpuh dan lemas.
Tak hanya orang dewasa, kelumpuhan juga menjangkiti anak-anak.
Diduga puluhan warga ini terserang penyakit cikungunya.
Warga desa Juglangan, Kecamatan Panji, Situbondo mendadak lumpuh.
Tak hanya orang tua, kelumpuhan mendadak ini juga menimpa anak-anak.
Hingga menyulitkan mereka berjalan dan beraktivitas.
Bahkan warga yang tak kuat menahan sakit di persendian ini hanya bisa terbujur lemah di ranjang.
Melihat kondisi ini, warga yakin mereka terkena serangan cikungunya.
Terlebih kampung sebelah mereka di Desa Klampokan baru saja diserang wabah cikungunya. Yang 17 KK membengkak jadi 33 orang, membengkak lagi menjadi
Wabah chikungunya sendiri memiliki gejala diawali dengan demam panas beberapa hari.
Lalu, persendian di lengan,
Lutut, jari-jari, serta kaki mulai membengkak.
Setelah itu persendian terasa linu dan akhirnya sulit untuk digerakkan.
Sementara faktor lingkungan yang kumuh karena berhimpitan dengan kandang sapi.
Diduga menjadi pemicu merebaknya wabah cikungunya di kampung ini.
Saya sudah satu minggu, sudah ini tidak bisa bangun dari tempat tidur.
Kena cikungunya dari kaki sampai ke separuh badan.
Warga berharap Dinas Kesehatan.
Segera melakukan fogging dan pemeriksaan warga agar wabah ini bisa segera teratasi. Zainal Ali.